Anak bepergian ke seluruh negeri untuk.
Pertama kalinya meninggalkan jalanan London yang berdebu dan.
Gersang. Saat mereka menghirup udara pedesaan yang segar, menatap perbukitan dan pegunungan yang indah, pondok.
Pondok cantik yang dihiasi taman bunga, hati kecil mereka dipenuhi dengan rasa bahagia.
Bahagia dan rasa petualangan. Kita sudah sampai, anak-anak. Pondoknya sangat indah. Ya, tidak apa-apa.
Wanita bersemangat dengan apa pun.
Apakah kau lebih suka kembali ke London, Cheryl?
Puh, sekarang buat dirimu berguna.
Sangat menyenangkan untuk membongkar dan mengatur rumah yang menghadap ke hutan.
Dan kebun yang indah di sekitar.
Anak-anak akan berpiknik di hutan dan bermain sesuka mereka.
Di bawah sinar matahari terbuka di taman yang luas.
Andrea, yang ini untukmu, sayang.
Oh ya ampun.
Nenek kalian sedang sakit.
Aku harus merawatnya sampai dia membaik.
Dan aku harus pergi keluar kota untuk bekerja.
Nah, kita berdua akan pergi.
Kami akan baik baik saja, Bu.
Marta dan si juru masak ada di sini, jadi ibu tidak perlu khawatir.
Jadi, ibu dan ayah pergi selama beberapa hari.
Mengapa kita tidak pergi dan menggali lubang kerikil hari ini?
Mungkin kita akan keluar di Australia.
Antea, Australia itu memang.
Jadi, anak-anak mengambil skop mereka dan mulai menggali lubang dengan keras.
Apa yang terjadi?
Tiba di Australia.
Ada sesuatu di dalam lubang.
Hah, baiklah, katakan.
Apa yang kau inginkan?
Pernahkah kau dengar tentang peri pasir?
Kami dulu tinggal di bumi berabad, abad, abad, abad, abad yang lalu di pantai.
Ayah telah mengatakan bahwa tempat ini juga dulunya adalah pantai.
Lihat, aku tidak suka matahari dan hujan.
Beritahu apa yang kau inginkan, aku bisa melanjutkannya.
Maksudmu seperti harapan?
Apa pun yang diminta hanya bertahan sampai matahari terbenam.
Jadikan kami semua secantik siang hari.
Tadi itu benar-benar konyol.
Itu bukanlah suaramu, Cyril.
Kucing, apakah itu kau?
Kita semua terlihat sangat berbeda.
Seindah seperti saat siang hari.
Lihat apa yang kau lakukan pada kami.
Anak-anak lelah dengan semua penggalian sehingga mereka pulang untuk makan siang.
Mereka memasuki taman.
Ketika tukang kebun melihat mereka.
Lihat anak-anak ini masuk ke dalam rumah seolah itu milik mereka.
Cukup, sekarang pergilah.
Kalau tidak, aku akan memanggil polisi.
Kalian mau apa?
Anak-anak terpaksa pergi dan mereka menghabiskan sisa sore hari di hutan.
Mereka lelah, lapar, dan juga takut.
Misalkan kita tidak pernah mendapatkan kembali wajah asli kita.
Ibu dan ayah tidak akan pernah mengenali kita.
Itu keinginan yang konyol sekali, Panther.
Apa gunanya terlihat seindah siang hari ketika kau lelah dan lapar dan tunawisma dan orang-orangmu sendiri mengusirmu?
Lihat, matahari terbenam.
Matahari terbenam dan tiba-tiba.
Robert, kau terlihat seperti kelinci kita.
Kau seperti macan kumbang kita dan Jane, kau seperti kucing kecil kita.
Tupai, kau adalah Cyril kita.
Anak-anak pulang dan gembira karena wujud mereka kembali walaupun tidak secantik hari itu.
Tapi omelan yang mereka terima dari Marta karena sepanjang hari keluar.
Kecantikan itu tidak begitu berguna.
Keesokan paginya, anak-anak bertanya apakah itu semua hanya mimpi.
Tapi mereka segera menyadari bahwa itu semua bukan mimpi.
Nah, kau bisa keluar untuk bermain.
Tapi aku ingin kau pulang sebelum matahari terbenam hari ini.
Andai saja aku bisa menemukan para penipu itu, yang cantik juga yang mencoba masuk tanpa izin ke sini kemarin.
Ya, ternyata itu bukan mimpi.
Ada sesuatu yang harus kita tanyakan pada peri pasir hari ini.
Oh, kalian lagi.
Katakan keinginanmu dan tinggalkan aku sendiri.
Kami membutuhkan dua permintaan, jika kau mau.
Tata krama, betulkah? Baiklah. Apa?
Kami ingin para pelayan di rumah kami tidak akan pernah bisa melihat keinginan kami. Sangat merepotkan jika mereka bisa.
Banyak uang, banyak, banyak sekali emas.
Jadikan kami sekaya raja dan ratu.
Selalu kekonyolan yang sama.
Menjauhlah dari lubang kerikil.
Peri pasir menggembung, meledakkan dirinya sendiri dan menjadi emas yang sangat banyak.
Itu sangat berkilau di bawah sinar matahari, sehingga anak-anak hampir tidak tahan melihatnya.
Mereka membawa sebanyak mungkin mengisi setiap saku, setiap ruang di tubuh mereka.
Kita bisa naik kereta ke Rochester dan membelanjakan semua uangnya di sana.
Aku beritahu, kita masing-masing akan membeli kuda poni.
Emas ini berat.
Mari kita keluarkan beberapa koin. Kita tidak membutuhkan sebanyak itu.
kedepannya adalah kereta
Di sinilah kita mendapatkan keretanya. Tuan.
Tunggu, aku akan berbicara.
Hai, apa pendapatmu tentang ini?
Oh, ini indah sekali.
Tapi aku bisa memberimu ini kalau kau membawa kami ke Rochester.
Ini akan sangat cocok di kotak khususku.
Atau aku akan membuatkan liontin untuk leherku.
Aku akan terlihat seperti bajak laut. Tunggu.
Apa yang mereka bicarakan?
Tentang membawa kita ke Rochester.
Oh, itu benar menyenangkan sekali untuk naik kereta kuda sampai ke kota.
Setiap anak memendam mimpi tentang semua hal yang akan mereka dapatkan dengan uang itu.
Akhirnya mereka tiba.
Pertama-tama, mari kita minum.
Hari ini panas sekali.
Halo, aku butuh limun.
Emas asli? Simpan saja kembaliannya.
Asli, dengar nak, aku tidak menggunakan emas hayalanmu, oke?
Jadi berikan aku uang sungguhan.
Sudah kubilang.
Aku harus mengeluarkan uangku sendiri untuk membelinya.
Terlalu banyak untuk menjadi jutawan.
Nah, Anthea dan aku.
Aku akan mencoba. Lihat gaun cantik itu.
Aku selalu menginginkan topi merah muda.
Berapa harga topi ini?
Harganya sangat mahal, wanita muda.
Kami punya uang, kau lihat?
Lalu di mana orang tuamu?
Mereka keluar, tapi sungguh, ini adalah emas asli.
Cukup, silahkan pergi. Aku tidak suka menggunakan kekerasan.
Anak-anak lelah dan lapar, tapi dengan semua emas yang mereka miliki, mereka tidak dapat membeli apa pun.
Cyril, kau ingin membeli kuda poni.
Panther, apa yang kau pikirkan?
Ayolah, kuda poni itu mahal. Mereka pasti menerima emas kita.
Jadi, anak-anak pergi ke penjaga kuda poni.
Dan meminta kuda poni untuk masing-masing.
Awalnya pedagang itu tertawa, tapi kemudian.
Kami punya uang, lihat.
Hei, kunci pintunya, panggil polisi.
Pergi, anak-anak berbahaya seperti itu harus dikirim ke penjara.
Dan membawa anak malang, maaf, anak orang kaya ke kantor polisi ketika tiba-tiba.
Perhatikan di mana kau berada. Astaga, apa yang kalian semua lakukan di sini?
Bu, apa kau kenal mereka? Mereka pencuri. Lihatlah jumlah uang yang mereka bawa.
Tak bisakah kau melihat?
Apa yang kau bicarakan?
Kami meminta peri agar pelayan kami tidak dapat memperhatikan keinginan kami. Itulah sebabnya Marta tidak dapat melihat uangnya.
Dengar, ini adalah anak-anak yang sangat baik dari keluarga yang sangat terhormat. Berani sekali kau menuduh mereka mencuri.
Pak, kami menemukan ini bersama anak-anak.
Ya ampun, ke mana perginya? Kukatakan semuanya itu ada di sini.
Maafkan aku, Nyonya. Anak-anak ini bebas untuk pergi.
Apa yang kalian pikirkan? Kalian datang jauh-jauh ke kota. Kalian semua dihukum sampai orang tua kalian kembali.
Kami sungguh meminta maaf, Marta. Kami tidak akan pernah melakukannya lagi. Tapi tolong, biarkan kami keluar selama 1 jam besok, kumohon.
Biarlah ini menjadi jam terpanas hari ini untuk menghukum kami.
Ya, baiklah. Pergilah di pagi hari sebelum matahari terbit tinggi. Terima kasih, Marta, dan terima kasih telah mendukung kami hari ini.
Untuk apa kau ingin keluar selama satu jam?
Kita lihat apakah anak laki-laki pembawa kereta itu menghilang setelah matahari terbenam. Jika iya, kita harus membayarnya dengan uang kita sendiri untuk perjalanan hari ini ke Rochester.
Oh benar, baik kau memikirkan itu. Di pagi hari, ketika anak-anak berjalan menuju pemilik kereta, mereka bertemu dengan laki-laki itu dan ya, dia masih mempunyai emasnya dan dia memakainya dengan bangga.
Aku sangat senang babinya masih ada.
Semua emas itu dan semua yang bisa kita beli hanya dengan uang kita sendiri. Sayang sekali.
Apakah kita akan menikmati keinginan?
Ah, keinginannya ternyata tidak terlalu bagus. Tapi mungkin anak-anak harus belajar mengharapkan hal yang benar. Bagaimana menurut kalian?